Setelah 12 tahun kasus pembunuhan Munir Said Talib masih terkatung-katung.
Tidak jelas penuntasannya.
Meski Polikarpus Budihari Priyanto sudah ditetapkan sebagai pelaku.
Aktor intelektual utama di balik kasus ini masih tanda tanya.
Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Memenangkan gugatan di Komisi Informasi Publik atau KIP.
Dalam kasus pembunuhan Munir.
Dalam gugatannya, Kontras menuntut agar Sekretariat Negara.
Membuka hasil investigasi kasus terbunuhnya Munir Tolib.
Pejuang hak asasi manusia di Indonesia.
Yang dibunuh dengan racun di pesawat dalam perjalanannya menuju Belanda 12 tahun lalu.
Betul telah terjadi pertemuan antara tim TPF.
Tim pencari fakta untuk kasus pembunuhan Munir.
Dengan pihak presiden.
Di mana dalam pertemuan itu juga dihadiri oleh Kementerian Sekretariat Negara.
Yang dalam hal ini adalah pihak yang kami mintai untuk memberikan informasi.
Atau memberikan dokumen terkait dengan pembunuhan Munir.
Namun dalam persidangan, Sekretariat Negara mengklaim tidak memiliki dokumen yang dimaksud.
Hal ini ditegaskan oleh staf khusus Menteri Sekretaris Negara Bidang Hukum, Alexander Lai.
Menurut Alex, justru KIP meminta Sekretariat Negara mengumumkan tidak memiliki dokumen tersebut.
Kementerian Sekretariat Negara mengumumkan pernyataan yang disampaikan Kementerian Sekretariat Negara.
Pada persidangan KIP tersebut.
Bahwa Kementerian Sekretariat Negara tidak memiliki dokumen yang namanya laporan TPF.
Padahal menurut dua anggota tim pencari fakta, Hendardi dan Usman Hamid,
Dokumen tersebut telah diserahkan di Istana Negara kepada Presiden saat itu, Susilo Bambang Yudhoyono.
Sekretaris Negara Yusril Ihza Mahendra, dan menteri terkait lain pada 25 Juni 2005.
Oleh karenanya, tidak masuk akal.
Jika dokumen hasil investigasi tim pencari fakta atau TPF dinyatakan hilang ataupun tidak tersimpan.
Kalau memang misalnya hilang, ya harusnya itu dilapor dong, ada upaya tindak pidana dong.
Itu kan dokumen negara, itu dokumen yang dibikin dari tim pencari fakta.
Tim pencari fakta dulu dibiayai oleh rakyat dari APBN.
Selain mendesak Sekretariat Negara.
Kontras juga mendesak Presiden Joko
Widodo secara resmi segera mengumumkan hasil penyelidikan tim pencari fakta kasus pembunuhan Munir ke publik.
Hal ini merujuk kepada poin ke-9 Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 111 Tahun 2004.
Tentang pembentukan tim pencari fakta kasus meninggalnya Munir.
Poin tersebut menegaskan wajib hukumnya negara membuka fakta yang ada terkait kasus pembunuhan Munir Thalib.
Namun nyatanya, hingga 12 tahun Munir berkalang tanah,
Hasil penyelidikan TPF.
Yang menggunakan fasilitas negara tersebut tidak pernah diungkap ke hadapan publik.
Ini menegaskan bahwa dokumen itu sudah diterima oleh Presiden.
Munir Said Talib, aktivis HAM kelahiran Malang 8 Desember 1965 ini.
Tewas dalam perjalanan menuju Amsterdam, Belanda pada 6 September 2004.
Ia berencana melanjutkan studi S2 di Universitas Utrecht, Belanda.
2 jam sebelum mendarat.
Tepatnya 7 September 2004.
Pukul 8 pagi lebih 10 menit.
Munir dinyatakan meninggal dunia.
Institut Forensik Belanda yang melakukan pemeriksaan mengeluarkan hasil otopsi.
Tim forensik menyatakan menemukan senyawa arsenik dalam tubuh Munir.
Seiring berjalannya waktu.
Dua orang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus kematian Munir.
Yakni pilot Garuda Polikarpus Budihari Prianto.
Dan Deputi Badan Intelijen Negara atau BIN.
Mayor Jenderal Purnawirawan Mukhdi PR.
Namun, Muchdi PR akhirnya dibebaskan.
Sementara Polikarpus divonis 14 tahun penjara.
Meski divonis 14 tahun,
Pollycarpus mendapatkan pembebasan bersyarat pada November 2014.
Setelah menjalani masa tahanan 8 tahun 11 bulan.
Ini kado pahit menjelang 11 tahun peringatan kematian Munir.
Tanggal 7 September mendatang.
Kami pikir ini satu langkah yang sudah kami upayakan secara kuat.
Namun kemudian ada pertimbangan lain dari majelis hakim.
Yang menurut kami justru kami tidak sependapat.
Dengan apa yang tadi didalilkan oleh majelis hakim.
Tangan merentang, bahu memikul.
Pemerintahan Jokowi JK menjadi rezim yang menerima warisan hutang moral.
Untuk mengungkap otak kasus pembunuhan Munir Tolib.
Jika kasus Munir tak terungkap tuntas.
Akan menjadi preseden buruk penegakan hukum dan hak asasi manusia di negeri ini.
Suci Bancin, CNN Indonesia. Pemerintah diminta segera membuka dan mengungkapkan hasil kerja tim mencari fakta kasus pembunuhan aktivis HAM Munir Said Talib. Diyakini dalam laporan TPF itu tercantum nama dalang pembunuhan Munir 12 tahun lalu. Lalu apa yang membuat pemerintah dari mana?
Masa ke masa, dari rezim ke rezim seperti enggan membuka dan menyingkap siapa dalang pembunuhan Munir itu.
Akankah ada angin segar dari era Presiden Joko Widodo?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Deputi 4 Kantor Staf.
Presiden Bidang Komunikasi Politik dan Diseminasi Informasi.
Eko Sulistyo, lalu ada anggota Komisi 3 DPR Taufikul Hadi.
Selamat malam Pak Taufik, selamat malam.
mas eko telah bergabung bersama kami
Kita juga masih menunggu salah satu koordinator Kontras, Haris Azhar.
Pertama dulu ke sikap pemerintah.
Sebenarnya saya ingin tahu bagaimana sebenarnya komitmen pemerintah.
Tentang kasus Munir ini.
Sebelum kita berbicara hal yang lebih detail lain.
Terkait kasus Munir ini.
Komitmen pemerintah di era Presiden Joko Widodo ini seperti apa?
Ingin mengungkap tuntas setuntas tuntasnya begitu.
Siapa dalang ataukah bagaimana?
Ya, saya kira terakhir ya.
Saat Presiden bertemu dengan para pengamat hukum.
Maupun praktisi hukum di istana.
Dan September lalu ya?
Ya, itu jelas ada komitmen politik ya.
Dan untuk penyelesaian kasus Munir ini.
Tentu dalam upaya komitmen politik ini.
Penyelesaiannya adalah jalan penyelesaian hukum.
Saat itu momentumnya apa sebenarnya?
Mengumpulkan praktisi hukum.
Dan kemudian menyampaikan akan menuntaskan Memang tidak.
Spesifikasi soal Munir saja atau? Ya, tidak fokus.
Tapi juga menyangkut pelanggaran pelanggaran.
HAM masa lalu.
Kemudian juga terkait dalam kerangka reformasi hukum.
Oke. Itu yang kerangkanya reformasi hukum begitu.
Apa yang dikerjakan sekarang juga begitu ya.
Jadi itu terkait pelanggaran HAM masa lalu termasuk Munir.
Disebutkan jelas di situ termasuk Munir.
Berarti ingin menuntaskan begitu.
Nah, katakanlah ini sekarang informasinya kan Setnek tidak memiliki.
Katakanlah memiliki begitu.
Apakah presiden akan membuka ke publik hasil TPF itu?
Ya, ini yang ramai sekarang ini ya.
Nah, menurut saya ada misleading ya.
Yang perlu diluruskan.
Bahwa keputusan dari KIP ya.
sesuai dengan undang undang empat belas dua ribu delapan
Ini kan belum memiliki kekuatan hukum.
Atau belum inkrah.
Oke, kekuatan hukum tetap.
Ya, karena kemudian masih ada rentang waktu.
Pada termohon untuk melakukan upaya keberatan dan sebagainya.
Yang kedua juga.
Kip ini adalah lembaga kuasi pengadilan.
Yang artinya.
Bahwa putusannya itu bukan bersifat final dan mengikat.
Tapi putusannya juga masih bisa di apa?
Masih bisa dilakukan upaya hukum di pengadilan negeri.
Nah, terkait dengan kasus putusan ini.
Kalau saya lihat di salinan dari putusan KIP ini.
Ini memang ada proses yang menurut saya misleading.
Karena pemohon juga.
Itu tentang pembentukan TPF.
Pada kasus Munir.
Nah, yang di refer terutama adalah keputusan nomor 9.
Bahwa pemerintah atau bahwa pemerintah mengumumkan.
Wajib mengumumkan hasil dari tim pencari fakta ini.
Nah, kita lihat bahwa keputusan ini.
Kepres ini ya.
Kepres ini kan dibuat pada saat zaman pemerintahan SBY.
Nah, tim ini juga dibentuk.
Kalau kita lihat juga di isi kepres itu.
Itu jelas sekali bahwa dibentuk untuk membantu tugas kepolisian.
Membantu tugas kepolisian. Artinya apa?
Tim ini bekerja untuk semacam mensupervisi.
Dari kepolisian.
Karena kepolisian saat itu.
Ini konteks sejarahnya ya.
Kepolisian saat itu.
Khususnya di bawah saat itu kalau nggak salah.
Yang menjadi Kapolri.
Itu Pak Hindarso, Bambang Hindarso Danuri.
Nah, mereka bekerja.
Kemudian ini ada semacam ketidakpercayaan lah.
Publik sehingga dibentuk tim ini untuk melakukan supervisi.
Jadi ruang lingkupnya adalah membantu.
Ini menjadi kemudian keputusan.
Itu adalah tim supervisi ya.
Nah, karena ini sifatnya adalah membantu.
Dan kemudian proses yang dilakukan oleh kepolisian kan sudah berjalan.
Tadi disebut soal ada Polikarpus.
Ada Deputi BIN.
Diproses dalam proses itu.
Nah, pertanyaannya kemudian.
Subtansi pertanyaan adalah.
Kenapa kemudian pada saat itu tidak diumumkan?
Rentang waktu yang sekian.
Pak SBY memerintah itu dari 2004 sampai dua periode.
Nah, saya tidak akan menyalahkan pada pemerintahan masa lalu ya.
Karena konteksnya.
tapi faktanya terjadi seperti itu
Bukan, faktanya justru.
Karena memang mungkin tidak dibuka karena proses hukumnya sudah berjalan.
Karena ada proses hukum berjalan.
Tidak perlu dibuka maksudnya?
Pada saat itu saya nggak tahu.
Tapi menurut saya seperti itu.
Karena tim ini dibentuk untuk mensupervisi.
Kalau kita lihat.
Rentesan keputusan dari KIP ini.
Merefernya adalah pemohon pada Kepres 111.
Jadi supaya nggak misleading.
Tekniknya seperti itu.
Tidak misleading ya.
Oke, itu sudah berhasil.
Bisa disampaikan.
Ya, tapi ini.
Yang ingin saya tanyakan adalah semangatnya.
Nah, kenapa pertanyaan saya tadi soal komitmen?
Seperti yang disampaikan bulan September.
Katakanlah itu ada.
Pemerintahan Jokowi sendiri.
Berniat membuka tidak TPF itu kepada
Hasil TPF itu ke publik.
Nah, itu yang begini.
Bukan penyidikan ya.
Tadi saya katakan.
Dan ini bagian dari.
Jadi ini bagian dari proses penyelidikan.
Tentu ada nama-nama.
Nah, kalau misalnya kita mau merefer undang undang yang sekarang.
Ini kan peristiwa yang pada saat.
Kepres itu diputuskan.
Undang-undang KIP kan belum ada.
Tentu adalah KUHAP.
Nah, sementara di.
Undang-undang KIP sendiri ini.
Dalam pasal 17 ayat 1A.
Itu ada informasi.
Bagian informasi yang dikecualikan.
Ketika katakanlah apa undang-undangnya ada yang baru atau tidak.
Tapi ini kan setelah ada komitmen seperti itu.
Masyarakat bertanya 12 tahun.
Terutama terhadap keluarga Munir.
Apakah berniat tidak membuka TPF?
Akan dibuka ke publik.
Jadi begini, begini.
Jadi akan dibuka ke publik ya, Mas Eko ya?
Jadi begini, mohon maaf.
Tentu akan menuntaskan itu.
Sehingga kemudian tidak ada upaya.
Tindakan presiden itu akan ada upaya untuk menuntut.
Nah, sementara misalnya kita juga nggak tahu.
Hasil dari TPF itu.
Apakah kemudian ada nama-nama?
Yang dicantumkan di situ.
Karena itu merupakan analisis.
Misalnya tidak pernah dikonfirmasi.
Contoh satu, ada satu orang misalnya.
Yang dia nggak pernah.
Ketika dimintai keterangan.
Tidak pernah ada.
Nah, ketika kemudian nama itu dibuka.
Takutnya menjadi fitnah.
Bukan fitnah, dia bisa.
Nah, kita nggak ingin itu terjadi kan.
Nah, sementara di undang-undang.
Keterbukaan informasi publik.
Kalau yang membuka bukan presiden misalnya?
Misalnya melalui menteri.
Menteri Sekretaris.
Ini kita subtansinya ya.
Bukan soal aktornya ya.
Nah, kalau kemudian merefer pada undang undang ini.
Di dalam pasal 17 ayat 1A itu.
Ada bagian informasi yang dikecualikan.
Karena tidak semua informasi negara itu.
Kemudian bisa dibuka oleh publik.
Ada informasi-informasi yang dikecualikan.
Nah, dalam konteks ini adalah yang menyangkut soal proses.
Kalau itu dibuka.
Bisa mengganggu proses penyelidikan.
Itu jelas tertera di situ.
Kalau rencana dibuka ke keluarga Munir?
Tidak ke publik.
Tapi hanya dibuka kepada keluarga.
Nah, itu soal nanti upaya hukum dan sebagainya kan.
Karena yang sebenarnya membuat penasaran ketika hasil TPF itu sudah ada.
Disebutkan begitu oleh Usman Hamid.
Kemudian Haris Azhar.
Bahwa di situ ada nama dalang.
Siapa sebenarnya dalangnya begitu.
ini kan kemudian menjadi patahan publik
Ini kan sifatnya kan bukan pro justisia kan.
Nah, sehingga kalau kemudian itu.

tapi kalau misalnya dibuka saja kepada
Kemudian TPF ini misalnya bisa jadi.
TPF ini menjadi data permulaan.
Bukan kemudian ditiadakan.
Misalnya nanti pada proses penuntasan kasus Munir ini.
Ini bisa dipakai kembali oleh.
Tapi masyarakat bisa mengharapkan angin segar lah.
Dari era Presiden Jokowi sekarang.
Karena kalau dilihat di lingkungan sekitar presiden kan.
Ya, ada Mas Eko sendiri yang dulu aktivis.
ya kita tunggu lah
Kemudian ada Bu Retno dan lain sebagainya.
Ada Mas Teten dan sebagainya.
Ya, jadi kemudian tadi misleadingnya juga supaya kemudian.
Pernyataan pernyataan itu tidak keluar dari konteks fakta.
Misalnya sekarang ini faktanya.
Ini kan belum menjadi satu.
Saya langsung saja bertanya soal begini.
Sebelum saya ke Pak Taufikul.
saya langsung saja bertanya
Karena ada pemikiran seperti ini.
Ketika belum menjabat atau berada di lingkup kekuasaan.
Semua itu akan menuntut.
Tapi begitu berada di lingkup kekuasaan.
Tentu ada hal-hal yang tidak mungkin dibuka semua ke publik.
Karena akan mengganggu kestabilitas.
Tapi dalam konteks Munir ini.
Saya ingin meminta jaminan begitu dari Anda.
Dari kantor staf presiden.
Mewakili istana hari ini begitu.
Bahwa tidak akan ada menutupi siapa pun.
Bahkan di situ ketika ada nama pejabat negara penting pun saat ini.
Sesuai dengan koridor hukum kan.
Kalau enggak kita akan backfire untuk ada gugatan balik dan sebagainya.
Itu yang dihindari oleh istana.
Untuk kantor staf presiden.
Saya kira banyak teman-teman Munir yang ada di situ.
Kepala staf dan sebagainya.
Pasti kita akan mengawal proses itu.
Oke, baik, itu jaminannya.
Nah, sekarang saya akan ke Komisi 3.
Kita mulai berbicara soal ini disebut hilang.
Tadi kita dengar apa yang disampaikan Haris Azhar.
Karena sebenarnya Haris Azhar harus dihadirkan ke sini.
Disebutkan tadi bahwa ketika kalau memang itu hilang.
Ini kan dokumen negara.
Berarti ada tindak pidana dong.
Komisi 3 melihatnya seperti apa?
Harusnya sudah dilakukan seperti apa pemerintah mengambil langkah langkahnya?
Kalau hanya sekedar menelusuri dan lain sebagainya.
Menurut saya nggak boleh hilang.
Karena ini negara.
Negara itu adalah sebuah pusat dari keyakinan masyarakat.
Hadirnya dia di sana itu karena keyakinan dia kepada negara.
Karena itu dia tidak boleh main-main menurut saya.
Nah, kalau mengatakan bahwa itu hilang.
Itu adalah main-main.
Nggak boleh itu kalau menurut saya. Dan.
Sebenarnya nggak boleh juga menyampaikan alasan bahwa itu kami tidak memiliki, begitu nggak boleh?
Nggak boleh, karena itu akan membuat masyarakat.
Menurut publik nanti tidak percaya lagi kepada pemerintah.
Karena itu adalah berhati-hati menyatakan sesuatu dengan.
Tanpa berpikir panjang.
Nah, itu penting sekali kita harus ingatkan kepada pemerintah.
Pernyataan sembarangan.
Tetapi ini saya menganggap ini adalah bukan sesuatu yang telah.
Tetapi barangkali mungkin bukan.
Bukan taraf dia untuk berbicara yang seperti itu.
Kita bisa diperbaiki hal itu menurut saya.
Maksudnya Anda memaklumi?
Ya kalau memang sekedar itu.
Tetapi menurut saya, saya tidak meyakini bahwa itu hilang.
Anda meyakini tidak hilang?
Ada di Kementerian Sekretariat Negara maksudnya?
Kalau saya meyakini tidak hilang.
Itu kan mudah ditelusuri.
Kalau itu adalah pada pemerintahan sebelumnya.
Pemerintahan sebelumnya itu adalah ada pejabat yang bertanggung jawab.
Yaitu adalah Mensesnek sebelumnya.
Menurut saya panggil dia, tanyakan ke mana.
Karena itu kan mudah ditelusuri itu.
Artinya nggak rumit sebenarnya.
Itu menurut saya.
Dan saya berharap bahwa pemerintah memang harus memberi contoh mematuhi.
Karena ini adalah.
KIP ini adalah.
Dan kita memulai itu adalah serius sekali.
Karena menurut saya ini adalah pemerintahan ini adalah pemerintahan yang ada komitmen penegakan hukum.
Karena itu menurut saya.
Pemerintah sekarang ini harus memberikan contoh.
Bagaimana kita melakukan penegakan hukum terhadap hal tersebut. Ya, tapi
Siapa pun yang memerintahkan.
Faktanya sekarang kan yang disampaikan oleh Kementerian Sekretariat Negara.
Begitu melalui staf khususnya tadi Alexander Lai.
Bahwa Kementerian Sekretariat Negara.
Tidak memiliki dokumen tersebut.
Apa yang harus dilakukan?
Kalau kemudian faktanya adalah seperti itu.
Apalagi kita tidak bicara nih soal TPF Munir dulu lah.
Ini soal dokumen negara begitu.
Ketika disampaikan hilang.
Apa yang harus dilakukan?
Apakah cukup hanya menyampaikan itu?
Tidak menganggap ini menjadi sebuah hal yang serius.
Bagaimana menurut Komisi tiga?
Menurut saya serius sekali.
Artinya harus bagaimana sebenarnya yang dilakukan oleh?
Tidak ada, kami akan mengingatkan pemerintah.
Bahwa itu adalah keputusan KIP.
Itulah untuk terbuka, dibuka.
Jadi beri akses kepada publik.
Karena itu adalah.
Segala sesuatu sekarang ini tidak mudah itu.
Kemudian itu harus ditutup oleh pemerintah.
Karena kita ada undang-undang.
Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008.
Yaitu adalah tentang transparansi proses sesuatu.
Nah, berikutnya kalau memang ada sesuatu yang disampaikan oleh Pak Eko.
Ada memang harus dirahasiakan.
Maka harus jelas itu adalah.
Sejauh mana?
Itu adalah rahasia dan sampai kapan?
Kemudian disimpan sehingga suatu ketika dia boleh diakses.
Jadi tidak boleh rahasia rahasia terus begitu.
Tidak ada yang seperti itu.
Ya, itu harus jelas terhadap hal tersebut.
Ini kan sudah bertahun-tahun ini kan.
Nanti saya tidak ingin pemerintah ini adalah menanggung.
Menanggung beban sesuatu yang tidak dilakukan.
Itu adalah di masa lalu.
Malah menurut saya ini.
Segala sesuatu dilakukan.
Nanti itu adalah beban di masa lalu.
Kemudian nanti masyarakat.
Itu adalah melihat bahwa.
Yang tidak sungguh-sungguh yang sekarang ini.
Kan itu berbahaya itu.
Karena itu menurut saya.
Ini harus sekarang.
Pertanyaan saya masih.
Apakah ada angin segar di era pemerintahan Joko Widodo?
Ini kenapa saya ulang terus pertanyaan seperti itu.
Karena kalau kita lihat.
Dari orang yang memperhatikan.
Bersemangat menanti hasilnya.
Sampai kemudian akhirnya malas.
Paling-paling cuma ditutupi dan lain sebagainya.
Nah, kita akan menagih janji pemerintahan sekarang ini.
Yang disebut komitmen tadi.
Akan membuka masalah HAM di masa lalu, terutama kasus Munir ini dulu.
Kita akan melihat seperti apa kelanjutannya. Kami akan segera kembali saat lagi. Staf khusus Menteri Sekretariat Negara Alexander Lai menegaskan Kementerian Sekretariat Negara tidak memiliki dokumen hasil penyelidikan tim pencari fakta kasus kematian aktivis HAM Munir terkait putusan pengadilan Komisi Informasi Pusat mengenai publikasi dokumen TPF.

Terkait misteri keberadaan dokumen hasil kerja tim pencari fakta kematian aktivis HAM Munir, juru bicara Kepresidenan Johan Budi mengkonfirmasi.
Hilang atau tidak disimpan.
Dalam persidangan, pihak Sekretariat Negara mengklaim.
Tidak memiliki dokumen yang dimaksud.
Pengumuman hasil investigasi TPF dianggap sebagai angin segar.
Menguak tabir pembunuhan aktivis HAM Munir.
Apalagi hingga kini proses pidana baru menjerat Pollycarpus.
4 Juni 2005, hasil investigasi TPF telah secara resmi diterima Presiden.
Dan semestinya dipublikasikan kepada masyarakat.
Namun kenyataannya tidak pernah dipublikasikan sampai sekarang.
Istri Munir Suciwati juga mempertanyakan janji Presiden Joko Widodo.
Dalam menuntaskan kasus HAM ini.
Langsung saja saya menuju ke Koordinator Kontras Haris.
Penjelasan lebih lengkap tadi sempat kita cuplik, tapi saya ingin penjelasan lebih.
Bagaimana Anda menanggapi ketika disebutkan bahwa Kemensetneg tidak memiliki dokumen TPF ini? Berarti kantor Seknek atau Sesnek sebutnya apa sih?
Setnek itu melakukan satu pelanggaran.
Hukum. Kenapa demikian? Karena ada dua aturan.
Yang menyatakan bahwa harusnya dokumen.
Itu ada di situ. Satu, Kepres TPF Munir.
Yang kedua terkait dengan peraturan yang mengatur.
Soal tugas dan fungsi Setnek.
Dia mengurus administrasi presiden.
Dan itu sempat dibantah.
Jadi kita juga pelajari bantahan-bantahan dari Setneg.
Saya agak prihatin kalau kantor ring 1 punya bantahan-bantahan di.
Selama di proses adjudikasi itu.
Misalnya melihat kasus Munir sebagai pelanggaran HAM yang berat secara undang-undang.
Kalau pelanggaran HAM berat itu prosesnya lain.
Ini padahal TPF ini tindak pidana udah jelas tuh.
Ceritanya udah panjang lah.
Kok dia ngebantah pakai Undang-Undang 26?
Itu udah menurut saya ngawur.
Yang kedua, di satu sisi bilang pakai Undang-Undang 26.
Berarti Komnas penyelidiknya.
Tapi juga mengatakan bahwa minta aja kontras, minta aja ke TPF.
Berarti mereka nggak paham cerita waktu itu.
Kalau presidennya harus ngurus berkas sendirian.
Jadi mereka bilang.
Setnek itu tugasnya administrasi.
Kalau administrasi berarti kita sia-sia punya Setneg sehari ini.
Makan duit banyak.
Tapi ngakuin ngurus berkas saja nggak mau.
Jadi saya pada posisi untuk mengatakan.
Bahwa secara hukum dokumen itu harus ada di kantor Setnek.
Kalau tidak ada, berarti pernah ada maling yang masuk ngambil.
Atau ada orang dalam yang sengaja menghilangkan.
itu yang saya ingin sampaikan
Yang berikutnya saya ingin sampaikan.
Saya kok merasa ya, saya utarakan saja nih.
Tidak ada pernyataan.
Tapi saya mau mengatakan rasa-rasanya sepertinya.
Rejim pemerintahan hari ini kayak mau nyalahin rejimnya SBY.
Saya nggak tahu.
Saya seolah olah bilang bahwa waktu itu, waktu itu.
Silahkan tanya begitu-begitu.
Kalau misalnya memang faktanya seperti itu gimana?
Begini, dalam teori negara, pemerintahan yang berkuasa kemudian.
Seberapa bentuknya berbeda, warnanya berbeda.
Aliran politiknya berbeda, kepentingannya berbeda.
Dia tetap kelanjutan dari pemerintahan yang sebelumnya.
Kalau pemerintahan sebelumnya rusak, jelek, bobrok, ya dikoreksi.
Kalau bagus diteruskan.
Jangan merasa bahwa ini bukan kami, itu yang dulu.
Kayak gitu. Seolah-olah mau bilang seperti itu.
Nah, jadi saya mau katakan.
Kalau tidak ada, pertanyaan kita adalah.
Terus solusinya apa?
Hilang, hilang, terus nggak ada, nggak mau dikasih.
Buang-buang waktu sidang ke adjudikasi.
Untung kantornya dekat, tapi saya nggak tahu.
Apakah pegawai Setneg yang sidang di adjudikasi KIP itu naik mobil atau enggak.
Naik mobil kan pasti pakai biaya negara.
Lebih baik dari awal katakan tidak ditemukan.
Datang ke kantor saya minta pengertian.
Nanti kita begini, nanti kita begitu.
Dalam kepres soal TPF Munir.
Ada tanggung jawab presiden dan tanggung jawab pemerintah.
Dan oleh karenanya presiden sebagai kepala pemerintahan juga bertanggung jawab.
Bahwa harus mengumumkan kepada masyarakat.
Kalau tidak ada, umumkan.
Hei masyarakat, warga, dokumen tidak ada.
Saya akan melakukan satu, dua, tiga.
Kasus Mas Munir katanya begitu.
Kata presidennya Mas Eko.
Benarkah ada kesan mau menyalahkan pemerintahan sebelum Anda setuju disebut ini?
Enggak ada ya, enggak ada.
Cuma memang proses ini kan ada kelanjutan.
Memang ini kemudian jadi problem baru ya.
Soal ketiadaan dokumen yang.
Tidak ada di Setneg.
Mulai kapan sih diketahui bahwa tidak ada dokumen?
Saya sepakat bahwa pemerintah ini ada kelanjutan.
Tidak ada keterputusan.
Dan tidak ada sebetulnya penghindaran tanggung jawab negara.
Ya, itu sepakat.
Tapi kita ingin pada pokok permasalahan.
Nah, kenapa kita harus refer pada pemerintahan masa lalu?
Karena Kontras misalnya yang di dalam apa?
Kronologi sengketa itu juga merefer pada Kepres 110.
Ya, tentang pembentukan TPF Munir.
Nah, itu kan pada saat pemerintahan SBY.
Nah, itu 2004.
Jadi mau nggak mau harus merefer ke sana gitu ya.
Kenapa saya katakan tadi di awal?
Kenapa kemudian itu tidak diumumkan?
Karena ini pikiran saya ya, pikiran saya.
Kenapa tidak diumumkan?
Karena di dalam Kepres 111 itu dijelaskan betul.
Bahwa tim ini adalah tim untuk membantu tugas kepolisian.
Jadi tim ini semacam supervisi.
Karena pada saat itu tim resmi dari kepolisian.
Yang waktu itu kabar eskrimnya di lead oleh kabar eskrim Pak Hendarso Danuri.
Itu bekerja gitu loh.
Sehingga tim ini semacam supervisi.
Jadi tidak punya kewajiban membuka.
Nah, ini kan kemudian prosesnya sudah berjalan.
Tadi ada penyebutan soal Polikarpus.
Ada penyebutan soal deputi BIN.
Yang sudah diproses secara hukum.
Meskipun misalnya ada yang bebas.
Nah, itu prosesnya.
Apakah ini kemudian proses hukumnya berjalan?
Sehingga itu tidak diumumkan oleh pemerintah masa lalu.
Ini tidak, kalau perspektif saya.
Saya tidak akan menyalahkan itu, gitu loh.
Sejak 2010 ya.
Meskipun ini terbitnya 2000.
Undang-Undang Nomor 14 itu.
Nah, sementara di sana.
Ada klausul di pasal 17.
Ada bagian informasi yang dikecualikan.
Yang menyangkut proses penyelidikan dan penyidikan.
Itu ada informasi yang dikecualikan.
Nah itu dia.
Kalau misalnya ada yang dikecualikan bisa ditutup.
Nah, makanya ini sudah anu itu dia. Ya.
Tapi bukan menghindar.
Betul. Menyampaikan dan mengatakan hilang.
Nggak boleh negara bilang hilang.
Nah, makanya saya tadi mengatakan bahwa tidak boleh menghindar tanggung jawab negara. Sekarang.
Kalau tim Setnek itu.
Bicara di ruang publik di kantor KIP.
Atau bicara di media sekarang.
Ada urusan lain lagi. Berarti sedang menunjukkan kesalahannya dirinya sendiri.
Ini yang jadi.
Kan menunjukkan kesalahan sendiri.
Tadi saya udah bilang.
Kalau seorang presiden, siapa pun orangnya.
Apa pun jenis kelaminnya.
Dari partai mana pun.
Dia terima tamu harus ngurus dokumen sendiri.
Lain kali kita cari presiden yang lulusan dari akademi sekretaris atau akademi administrasi aja.
Tapi Anda meyakini dokumen itu hilang, benar tidak?
Secara Anda, naluri Anda.
Saya pernah dengar banyak cerita bahwa.
Dokumen-dokumen pelanggaran hak asasi manusia.
Atau kejahatan-kejahatan negara itu.
Yang mengungkapkan kejahatan negara itu banyak yang hilang.
Misalnya kasus TGPF Mei 98.
Dulu beberapa anggota timnya.
Itu kan anggota timnya.
Itu di mobilnya dokumennya pernah dibobol.
Saya pernah baca satu report ya.
Yang bilang seperti itu.
Terus beberapa kantor itu.
Saya punya cerita juga bahwa dokumen dokumen itu dihilangkan.
Jadi ini memang kelakuan, modus kalau kata anak zaman sekarang.
Menghilangkan dokumen-dokumen itu.
Nah, jadi memang.
Tapi kalau memang benar terjadi penghilangan penghilangan itu.
Kita tetap nuntut negara harus bicara.
Nggak boleh sekedar bicara hilir.
No hard feeling ya, ini bukan soal Jokowi atau SBY.
Siapa pun presiden habis Jokowi.
Juga nanti mungkin kalau ini masih berlanjut.
Dia tetap punya tanggung jawab.
Masalahnya kan begini.
Ada yang bilang kemarin.
Kontras punya nggak dokumennya?
Pernah baca nggak?
Bang Hendardi atau Usman Hamid juga ditanya begitu.
Masalahnya bukan dari mereka.
Kalau kita keluar dari acara.
Tiba-tiba ada yang kasih dokumen itu.
Tapi kan yang kita tuntut sekarang.
Katanya kan presiden mau bilang.
Negara harus hadir.
Nah, ini yang undang udah banyak.
Kok nggak hadir-hadir?
Bagaimana Anda melihat Komisi 3 dari hal ini?
Kalau memang tetap harus.
Kemudian dikatakanlah itu tidak ada.
Langkah apa yang paling utama begitu?
Yang harus segera dilakukan.
Dalam hal ini mungkin Setnek.
Jadi ini kan ada sejumlah langkah.
Karena ini kan belum final.
Yang harus diketahui mungkin seperti disampaikan tadi oleh Eko ini.
Hasil KIP ini mungkin ada banding.
Itu kita tunggu saja.
Walaupun itu adalah masih dalam.
Sekarang dikasih waktu itu adalah 3 kali 24 jam.
Tapi kita lihat apa sikap pemerintah dalam konteks itu.
Tetapi akhirnya memang harus diingat bahwa.
kasus ini adalah memberikan
Kasus ini adalah memberikan pelajaran berharga bagi pemerintah.
Bahwa informasi yang dikelola sekarang ini.
Pada dasarnya dapat diakses oleh publik.
Jadi bisa sebenarnya harusnya.
Kalau tidak, tidak ada KIP di situ.
Itu adalah menunjukkan adalah komitmen kita berbangsa, bernegara.
Segala proses itu harus terbuka.
Walaupun saya sudah mengatakan tadi.
Walaupun ada sejumlah juga hal-hal tertentu yang sifatnya.
Ada itu dilindungi oleh undang-undang.
Tetapi itu harus jelas.
Bagaimana yang bersifat sangat berharga yang tidak boleh diungkapkan.
Sejauh mana dia kemudian itu adalah sifatnya rahasia.
Sampai kapan dia bisa diakses.
Itu harus diingat.
Itu adalah langkah kita yang lebih maju di dalam konteks kita berbangsa dan bernegara.
Saya ada satu jadi ingat nih.
Tanya ke Arsip Nasional.
Ketika rejim pemerintahan SBY selesai.
Mereka semua itu.
Kalau tidak salah menyerahkan dokumen negara ke arsip nasional.
Oke, baik. Sebenarnya.
Kayak super semar jadinya.
Sebetulnya yang kayak Supersemar banyak tadi seperti saya bilang.
Yang menunjukkan skandal-skandal.
Mungkin atas nama negara sengaja di.
Begini, itu dia tadi.
Kalau kita memang bangsa yang.
Mau beradab dengan memperkaya informasi tadi ya.
Ini ada dokumennya.
Yang dibuka hanya berapa paragraf.
Yang bagian mana ditutup.
Negara harus menyampaikan itu.
Nggak bisa dengan cara.
Mengolok-olok diri sendiri.
Apa yang dilakukan oleh Seknek.
Mengatakan bahwa dokumen hilang.
Kalau dalam satu ideologi namanya ideologi tukulisme.
Menghina diri sendiri terus lucu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Apakah memang nanti.
Apakah Anda merasa
Di era Presiden Jokowi ini.
Kasus Munir ini akan tuntas.
Sudah 12 tahun.
Belum tuntas terbuka siapa dalangnya.
Apakah Anda yakin begitu?
Kontras melihat ini akan tuntas di era ini.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Jika memang dokumen hasil kerja.
Tim mencari fakta kasus pembunuhan Munir ini.
Hilang begitu, tidak temukan.
Atau ada miss di era pemerintahan sebelumnya.
Apakah rencana pemerintah saat ini akan
Misalnya memanggil pejabat pejabat saat itu.
Atau mungkin misalnya Presiden Joko Widodo berkomunikasi langsung.
Dengan Presiden SBY.
Apakah ada rencana seperti itu?
Menurut saya nggak akan nyampe.
Ya karena ini levelnya kan pejabat informasi.
Tapi saat itu kan Presiden SBY dilaporkan.
Gitu loh. Jadi nggak perlu ditarik-tarik ke presiden.
Nah, yang penting pada presiden itu adalah.
Saat terakhir misalnya ketemu dengan.
Para praktisi hukum dan pengamat hukum.
Bahwa dia akan menuntaskan masalah ini.
Sesuai dengan prosedur hukum.
Nah, ini kan kemudian menjadi persoalan lain.
Karena kemudian ada reasoning yang semacam itu kan.
Nah, kembali lagi kepada persoalan tadi.
Soal putusan KIP.
Nah, misalnya soal membuka.
Tadi ya Haris menarik.
Artinya bahwa kita punya pandangan yang sama.
Terhadap undang-undang ini.
terhadap undang undang empat belas dua ribu delapan
Bahwa di sana.
Ada bagian informasi yang harus dikecualikan.
Nah, itu dari keseluruhan misalnya.
Dari keseluruhan misalnya.
Dokumen TPF itu.
Itu harus dipelajari.
Mana yang kemudian bisa diinformasikan ke publik.
Tapi harus ditemukan dulu laporannya.
Harus ditemukan dulu.
kalau misalnya ada bagian yang seperti
Tidak boleh dibuka itu.
Misalnya ada nama seorang yang tidak dibuka.
Menurut Anda seperti apa?
Kalau dalam isi dokumen itu kan ada.
Menurut saya itu perdebatan lain.
nah ini kan bukan pro pro justis ya
Itu perdebatan lain. Tapi.
Tapi harus dinyatakan dulu.
Dan disampaikan ke publik lewat pemerintah.
Presiden bisa menunjuk.
Pembantunya di bawahnya.
Yang bagian-bagian mana saja.
Tapi juga harus diikuti dengan apa tindak lanjutnya.
Apakah ini menjadi sulit?
Menjadi rumit begitu ketika memang.
Nah ini makanya saya bertanya.
Masalahnya adalah harus menutupi nama seorang.
Ini pemikiran-pemikiran masyarakat begitu.
Apa yang menjadi sulit?
Begini, kalau di masyarakat.
Masyarakat sudah tahu kok.
Bahwa Munir itu dibunuh lewat operasi intelijen?
Itu di persepsi publik.
ini sudah dipercaya
ini sudah dipercaya
ini sudah dipercaya
Sekarang banyak lembaga survei.
Dibunuh lewat satu konspirasi kekuasaan.
Masyarakat sudah tahu itu.
Kita kan ditanya terus sama masyarakat.
oke katakanlah itu
Misalnya seperti yang Anda sebutkan tadi.
Maksud saya begini.
Itulah di dalam perspektif saya.
Saya tidak ingin.
Karena itu harus transparan.
Dibuka aja gitu.
Nah, dibuka saja.
Maksudnya saya tidak sependapat bahwasannya.
Ini adalah melalui sebuah proses intelijen.
Saya belum sependapat seperti itu.
Tetapi kalau memang itu
Tetapi agar itu adalah menutupi.
Kemudian rasa curiga masyarakat.
Ini harus transparan.
Saya coba mencoba mencari logikanya.
Misalnya ini benar-benar operasi intelijen.
Misalnya kemudian seperti itu.
Tapi itu kan era yang lalu.
Apa yang membuat sulit di era sekarang ini?
Saya nggak begini ya.
Ini kan dokumen ini sifatnya.
Bukan pro justisia.
Sehingga nama-nama tersebut.
Kalau dibuka juga bisa.
Mereka bisa menuntut.
Karena bukan sifatnya.
Karena mungkin.
Mereka tidak pernah di.
Tidak pernah diminta keterangan.
Ada yang menolak dan sebagainya.
Nah ini kan.
Kita nggak ingin itu terjadi.
Misalnya presiden dituntut.
Akan menuntaskan proses itu secara hukum.
Nah, kalau kemudian itu dianggap bahwa.
Ada bagian operasi intelijen.
Itu juga harus dibuktikan.
Karena kalau ada operasi yang terstruktur semacam itu.
Nanti penyidikannya akan masuk pada wilayah.
Sebagai pelanggaran berat.
Di satu sisi memang kalau ada nama.
Tetapi juga pentingnya dokumen itu dibuka.
Dalam rangka supaya.
Atau bangsa ini.
Ke mana mana ditanya orang terus.
Dan memberikan support.
Kasus Munir harus tuntas.
Kita doakan dan lain-lain.
Kalau misalnya ternyata ada dalam laporan laporan itu.
Ada banyak hal yang sebetulnya negara belum ngapa-ngapain.
Belum membuat apa-apa.
Itu juga jadi indikator penting.
Jadi mari dibuka.
Dibaca sama-sama pada tingkatan tertentu.
Kalau memang mau dibuka ke masyarakat.
Ada nama-nama tertentu oke.
Orang seperti Suciwati.
Dia harus punya akses full.
Tidak satu titik pun yang terabaikan untuk si Suciwati.
Punya hak untuk mengetahui secara penuh isi TPF itu.
Sehingga dia juga bisa mengukur.
Engkau sudah bikin apa saja.
Jadi satu sisi memang ada nama si orang yang.
Diduga kuat sebagai pelaku atau bertanggung jawab.
Atas apa yang terjadi.
Dari pihak yang lain.
Juga menggunakan laporan tersebut.
Untuk sebagai indikator.
Kalau memang ternyata laporan itu.
Melibatkan atau menunjukkan bahwa.
Ini ada satu konspirasi kejahatan.
Yang dilakukan oleh berbagai pihak.
Dengan menggunakan fasilitas institusinya.
Kalau Presiden Jokowi hari ini memulai.
Saya nggak berani bilang dia akan lanjut 5 tahun lagi.
Tapi dengan mandatnya dia hari ini.
Tiga tahun pun tidak akan selesai.
Makanya kita selalu bilang.
Kasus Munir itu menjadi.
Buat bangsa ini.
Siapa pun pemerintahan.
Baik, kita ini akan masih bergulir.
Sebenarnya ada banyak sekali pertanyaan terkait.
Apa rencana upaya banding dan lain sebagainya.
Tapi kita akan lihat seperti apa bergulir nanti.
Kita akan lanjutkan lagi.
Episode yang belum tuntas malam hari ini.
Tapi saya harus akhiri malam hari ini.
sebelum kita lanjutkan lagi
kita ternyata diundang lagi dong kita
Terima kasih Pak Taufik Radit.
Terima kasih Mas Eko.
Dan juga Bang Haris Azhar.